Kini mari kita dengarkan sambutan dari Ketua KPU Jawa Barat, Yayat Hidayat.
Kepada Bapak Yayat Hidayat, waktu dan tempat kami persediakan.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang saya hormati pejabat Gubernur Provinsi Jawa Barat.
Ketua DPRD Provinsi Jawa Barat.
Kapolda Jawa Barat.
Yang saya hormati para hadirin stakeholder Provinsi Jawa Barat, pimpinan partai politik.
Tokoh masyarakat, dan saya lihat ada tokoh kebanggaan kita bersama.
Mantan Gubernur Provinsi Jawa Barat.
ketua dprd provinsi jawa barat kang aher
Terima kasih sudah berkenan hadir.
Serta seluruh undangan yang saya cintai.
Alhamdulillah akhirnya kita KPU Provinsi Jawa Barat bisa menyelenggarakan debat kandidat yang ketiga.
Setelah kami sukses menyelenggarakan yang pertama dan yang kedua.
Nah, mudah-mudahan ini menyempurnakan kewajiban kami dalam melayani kepentingan publik.
Memperoleh informasi terkait dengan pemilihan gubernur tahun 2000.
Debat ketiga ini mengambil tema tentang bagaimana membangun sumber daya manusia yang berkualitas di Jawa Barat.
Ini penting, selain dari temanya, juga acaranya saya kira adalah acara pamungkas.
Oleh karena itu, saya kira ini bisa dimanfaatkan oleh kita semua.
Untuk berkomunikasi secara masif dengan seluruh pemilih Jawa Barat.
Yang jumlahnya lebih dari 31,7 juta pemilih.
Sebaliknya, kami juga berharap ini bisa dimanfaatkan oleh para pemilih di Jawa Barat.
Agar debat kandidat yang ketiga ini bisa menyempurnakan informasi yang selama ini diperoleh oleh kita semua.
Sehingga pada saat nanti tanggal 27 Juni hari Rabu tahun 2018.
Kita 31,7 juta lebih pemilih semakin yakin bahwa apa pilihan kita di balik tempat pemungutan suara itu.
Betul-betul pilihan yang diyakini mewakili kepentingan masyarakat Jawa Barat.
Yang ketiga,
Saya mengucapkan terima kasih yang
Besar-besarnya kepada Pak Kapolri.

Yang telah memberikan rasa aman. Pertama kepada KPU.
Sehingga kami bisa bekerja dengan sungguh-sungguh.
Dengan konsentrasi yang tinggi, Pak Kapolda.
Sehingga seluruh tahapan bisa kami laksanakan dengan sangat baik.
Yang kedua juga bisa memberikan rasa nyaman kepada pasangan calon untuk berkampanye.
Jadi selama 3 bulan lebih pasangan calon berkampanye, laporannya ke saya sangat nyaman.
Karena diberikan perlindungan oleh Polda Jawa Barat beserta Pangdam 3 Siliwangi.
Demikian juga pemilih sangat merasa nyaman ketika mencari informasi terkait dengan pemilihan Gubernur Jawa Barat.
Yang terakhir, saya kira tentu wajib hukumnya bagi saya sebagai seorang muslim.
Untuk mengucapkan terima kasih kepada Metro TV dan TV One yang sudah berkenan bekerja sama dengan KPU Provinsi Jawa Barat.
Menyelenggarakan debat ini. Partisipasinya sangat bermakna.
Kenapa? Karena KPU Jawa Barat nggak bayar. Nah, terima kasih. Saya kira demikian. Hatur nuhun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Pak Yayat Hidayat. Wabarakatuh. Udah nggak sabar? Ya, langsung saja. Dan inilah saat yang kita nanti-nantikan.
Hadirin, langsung saja kita sambut para pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat.
Nomor urut 1, Muhammad Ridwan Kamil, UU Ruzhanul Ulum. Baik, berikutnya kandidat nomor
Nazaruddin Anton Charliyan. 2. Hasanah. Menang.
Padu untuk menang, gotong royong untuk menang.
Berjuanglah untuk menang, Hasanah pasti menang. Satu padu untuk menang, gotong royong.

Nomor urut 3, Sudrajat.

Kandidat nomor urut 4, Deddy Mizwar, Dedi Mulyadi.
Langsung saja kita simak pemaparan program.
Program kerja dari masing-masing kandidat sesuai dengan tema debat kita.
Malam ini, yakni.

Kandidat nomor urut 1, waktu Anda.
Anda 2 menit untuk memaparkan program kerja dimulai saat Anda berbicara.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barusan saya menyampaikan ucapan Assalamualaikum kepada warga Jawa Barat yang membutuhkan bahasa isyarat.
Karena hari ini kita akan membahas tentang SDM Jawa Barat.
Kami juga mengucapkan minal aizin wal faizin dalam rangka Idul Fitri 1439 Hijriah.
Bapak Ibu yang saya hormati, Jawa Barat memang mengalami banyak kemajuan.
Tapi menurut kami kecepatannya masih perlahan.
Pasangan rindu punya banyak cara jitu untuk meningkatkan Jawa Barat melompat lebih tinggi atau berlari lebih cepat.
Warga Jawa Barat juga.
Tersurvei kurang bahagia.
Indeks kebahagiaannya ranking 30 dari 34 provinsi.
Ini menandakan fokus pada pembangunan kurang pada SDM yang membahagiakan.
Pasangan Rindu punya visi menjadikan warga Jawa Barat yang Pancasilais.
Warga Jawa Barat yang bertakwa.
Warga Jawa Barat yang kompetitif.
Dan warga Jawa Barat tentunya yang berinovasi.
Karena ridhollahu fi ridho walidain. Berkah Allah turun jika ada ridho dari orang tua.
Pasangan Romo Rindu nomor 1 ini oleh karena itu mengajak semuanya untuk menjadikan yang namanya Jawa Barat menjadi juara lahir dan batin.
Terima kasih kandidat nomor urut 1.
Baik, berikutnya kami persilahkan kepada kandidat nomor urut 2 untuk memaparkan program kerja Anda.
Waktunya sama, 2 menit dimulai saat Anda berbicara.
Untuk program Hasanah akan kami paparkan dalam bentuk yang lebih santai.
Saudara-saudara sekalian, kapal udara di talian.
Untuk pembangunan sumber daya manusia, kita ini bukan titik berat pada akademis.
Tetapi justru Indonesia ini lebih hebat daripada Amerika.
Yaitu kalau dulu.
Ini pada IQ, tetapi di Sunda itu.
Amerika itu cuma 5.
Hanya IQ, S, Spirit Q, Actual Q, dan Q, Q, Q yang lain.
Tetapi justru orang Sunda ini.
Ini adalah papatah nini-nini.
Ujang sing cager, sing bager, sing pinter.
Nah, justru di sini ini kita menerapkan pembangunan sumber daya manusia itu harus seperti dalam Indonesia Raya.
Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya.
Engkau di sana, aku di sono.
Makanya kita punya program.
Jabar cager. Cager teh naon?
Sehat jasmani.
Dan sehat rohani. Sehat.
Wani. Saya terima.
Kalau ada.
Masyarakat Jawa.
Barat gering teu bisa.

geri itu bisa berubah
Hatur nuhun, merdeka.
Terima kasih kandidat nomor 2.
Kami persilakan berikutnya kandidat.
Nomor urut 3 untuk memaparkan program kerjanya.
Waktunya sama, 2 menit.
Dimulai saat Anda berbicara.
assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kepada masyarakat Jawa Barat yang sangat saya cintai.
Saya hormati para buruh tani perempuan dan nelayan.
Para pemuda, para pemudi, generasi muda.
Yang ada di KNPI, Pramuka, Paskibra, dan Karang Taruna.
Semua masyarakat Jawa Barat.
Saya pertama kali menyampaikan mohon maaf lahir batin.
Apabila selama ini kami banyak membuat hal-hal yang menyinggung perasaan.
Tapi hari ini supaya Anda ketahui, saya tidak membawa kaos.
Kaos saya sudah ada di hati saudara-saudara masing-masing.
Dan sudah habis buat Lebaran kemarin.
Ibu dan Bapak sekalian, di sini saya dengar hadir Bapak.
Ada Pak Heriawan.
Saya melihat masa depan di sini.
Ibu dan Bapak sekalian, di sini ada ketua partai Kang Rohmi.
Ada Pangdam, ada Kapolda.
Ada Pak Gubernur ini.
Nggak ada pejabat gubernur.
Saya merasa bahwa dengan adanya Pak Iwan menjadi pejabat gubernur.
Saya kira Jawa Barat akan semakin asik.
Masalah sumber daya manusia.
Bagi kami adalah satu inti daripada pembangunan sumber daya manusia. Satu.
Sesuai dengan visi kami.
Jawa Barat maju, takwa, aman, dan sejahtera.
Dengan ketakwaan inilah kita mulai membangun masyarakat Jawa Barat.
Insya Allah tidak usah saya urai kanan kiri.
Tapi kita mulai dengan ketawaan.
Orang Islam bertakwa, Katolik, Protestan, Hindu, Buddha, Konghucu bertakwa.
Dengan ketakwaan, insya Allah kita menjadi manusia tidak sendirian.
Ada yang malah khalik yang mengawasi kita, perjalanan kita.
Kita menjunjung kejujuran, keadilan, dan kebenaran.
Inilah inti daripada pembangunan manusia yang sebenarnya.
Insya Allah kita akan bersama-sama membangun Jawa Barat ini.
Dengan ketakwaan dan niat untuk membela kejujuran.
Menghapus kezoliman. Insya Allah.
Habis. Kita. Terima kasih, silakan kembali ke tempat duduk Anda.
Berikutnya kami persilakan kandidat nomor urut 4 untuk memaparkan program kerja.
Waktu Anda 2 menit dimulai saat Anda berbicara.
Terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam. Sampurasun. Rampes.
Mudah-mudahan di rumah banyak yang menonton acara ini.
Tidak menonton semuanya Brazil dan Costa Rica.
Jadi berbicara mengenai sumber daya manusia yang berkualitas untuk percepatan pembangunan Jawa Barat.
Kami hanya merujuk pada visi, misi, dan 9 fokus program prioritas.
Dalam misi yang kedua jelas tertulis.
Bagaimana mewujudkan sumber daya manusia Jawa Barat yang berkualitas, produktif, unggul, dan juga berkarakter.
Kami jabarkan dalam 9 fokus program kami.
Di nomor keempat, kami jelaskan bagaimana harus dibangun infrastruktur pendidikan.
Sebetulnya mesti dari PAUD, tingkat di mana anak-anak itu 0 sampai 6 tahun, golden age.
Kemudian sampai SMP dan SMA.
Membangun unit sekolah baru, karena masih ada beberapa kecamatan tidak memiliki SMA SMK sampai hari ini.
Kemudian bagaimana juga kesejahteraan guru harus diperhatikan ke depan.
Dan juga membuka akses pendidikan kepada setiap putra-putri Jawa Barat untuk menuju pendidikan yang paling tinggi.
Kemudian yang kelima, bagaimana juga kita membuka layanan uji kompetensi.
Menciptakan sertifikasi keterampilan keahlian.

Karena sebentar lagi kita sekarang ini akan memasuki bonus demografi.
Di mana saat itu manusia Indonesia, khususnya Jawa Barat, di usia produktif sangat tinggi.
Kemudian kami juga kaitkan dengan kepariwisataan.
Karena ini juga tema tentang budaya.
Maka sebetulnya ini juga menjadi sangat, sangat penting.
Mau ditambahin 8 detik lagi kan?
Manusia unggul adalah manusia yang menjaga ketakwaannya.
Membangun harmoni di antara sesama hidup.
Waktu habis, terima kasih.
Kandidat nomor urut 4, saya mau dengar semangatnya Bapak Berikan.
Aplaus dulu buat para kandidat.
Ya, itu tadi pemaparan program kerja para kandidat.
Dan di segmen selanjutnya, pasangan calon akan saling menanggapi.
Dan panelis akan memberikan pendalaman terhadap para kandidat.
Kami akan kembali sesaat lagi.